Pulau Sumba terletak di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Luasnya hanya sekitar 10.000 km persegi.
Pulau Sumba tidak banyak dikenal oleh masyarakat dunia, bahkan di Indonesia.
Kehidupan masyarakat Sumba bergantung pada alamnya.
Di perbukitan dan lembahnya, masyarakat mengandalkan pertanian dan perkebunan.
Penduduk asli Sumba biasa tinggal di perbukitan.
Sedangkan pendatang yang sebagian besar berasal dari sekitar wilayah Sulawesi.
Biasa tinggal di sekitar pesisir.
Namun Pulau Sumba adalah wilayah yang dikenal memiliki iklim kering.
Curah hujan di tanah ini sangat rendah.
Dengan rata-rata sekitar 1 sampai 10 hari hujan per bulan sepanjang tahun.
Kondisi inilah yang membuat Sumba juga dikenal sebagai wilayah yang tandus dan sulit air bersih.
Untuk mendapatkan air, warga harus mengambilnya langsung.
Di mata air atau sungai.
Tidak ada sumber air tanah yang bisa didapatkan warga, terutama di areal perbukitan.
Selain sulit mendapatkan air bersih, warga Sumba juga menghadapi keterbatasan sumber energi listrik.
Masih banyak desa di Sumba yang belum memiliki akses listrik.
Menurut catatan perusahaan listrik negara area Sumba,

Enam desa, masih 242 desa yang belum berlistrik.
Untuk memenuhi kebutuhan listrik di Pulau Sumba,
Perusahaan listrik negara hanya mengandalkan pembangkit listrik tenaga diesel.
Salah satunya yang terpasang di ibu kota Kabupaten Sumba Timur, Kota Waingapu.
yang berbahan bakar solar
seperti yang kita lihat di belakang ini
Yang berbahan bakar solar.
Seperti yang kita lihat di belakang ini.
ini adalah diesel genset kita ini
Diesel genset kita ini.
Sebagian besar disuplai dari sini.
sebagian besar disuplai dari sini
Karena diesel ini sebenarnya pembangkit yang pemasangannya cepat.
Pemeliharaannya juga mudah.
Dan ini sifatnya hanya sementara.
Jadi untuk diesel ini dia bisa menjangkau cukup jauh.
Jadi tergantung beban juga yang ada di pelanggan.
Kalau misalkan beban itu tinggi mendekati dengan daya mampu mesin.
Berarti daya jangkauannya tidak terlalu jauh.
Tetapi kalau dia masih bebannya kecil,
Itu bisa sampai jauh.
Seperti satu contoh kami yang disuplai dari sini.
Itu bisa sampai kurang lebih 200 km sirkuit.
Jauhnya dari sini.
Itu masih bisa kita suplai dari sini.
Pembangkit listrik tenaga diesel Waingapu.
mampu memasok beban puncak listrik warga.
Antara 6 hingga 7 MW setiap hari.
Namun pasokan tersebut hanya menjangkau wilayah yang tersambung.
Dengan jaringan kabel PLN saja.
Sementara desa-desa yang berada di wilayah remote area.
Belum bisa terjangkau akses listrik PLTD.
Sumba memiliki dua sistem jaringan listrik utama.
Di Waikabubak, Sumba Barat, dan Waingapu, Sumba Timur.
Kebutuhan listrik di Waingapu dan Waikabubak.
Telah tumbuh masing-masing mencapai 6 dan 8% setiap tahun.
Tantangan kita itu tentunya adalah
Pertama itu karakteristik geografisnya.
Jadi karakteristik geografisnya.
Daerah yang perbukitan, daerah yang pegunungan.
Itu tentunya membuat kita agak sulit untuk memenuhi.
Penyediaan kita dalam hal ketersediaan tenaga listriknya.
Kemudian juga karakteristik penduduknya di sini.
Jadi di sini penduduknya itu sifatnya bukan sentralisasi.
Jadi kadang-kadang kita melihat sekian lama kita berjalan.
Baru ketemu satu penduduk lagi.
Beberapa kilo lagi baru ketemu satu penduduk lagi.
Itulah karakteristik penyebaran penduduk yang ada di Pulau Sumba ini.
Penggunaan bahan bakar minyak sebagai sumber pembangkit listrik di Sumba.
Juga menghadapi konsekuensi biaya yang mahal.
Untuk memenuhi pasokan listrik di Sumba,
Dibutuhkan sekurangnya 1.500 ton bahan bakar solar setiap bulan.
Tentu saja jumlah ini belum bisa memenuhi kebutuhan listrik masyarakat.
Di seluruh penjuru Sumba.
Selain karena kondisi geografis dan pola hidup masyarakat Sumba,
Tantangan pemenuhan kebutuhan listrik di Sumba juga dipengaruhi.
Faktor ketersediaan bahan bakar fosil.
Potensi sumber energi baru terbarukan menjadi pilihan masyarakat.
Pemerintah daerah, maupun perusahaan listrik negara.
Dengan kata lain, Sumba akan berusaha berdiri sendiri.
Memanfaatkan sumber energi yang selama ini ada di sekitar mereka.
Tidak bergantung pada sumber energi yang mahal dan sulit mereka dapatkan.
Juga tidak bergantung pada energi yang akan habis suatu saat nanti.